Nah, sekarang kita akan coba simak bagaimana perbedaan antara jus dan juga smoothies.
Tak ada yang bisa berpaling dari ragam minuman yang sehat juga menyegarkan ini.
Ya, jus dan smoothie banyak dijadikan pilihan untuk memenuhi asupan serat, vitamin, mineral, juga protein yang tentu berperan penting mengoptimalkan nilai gizi dalam tubuh.
Apakah Anda tahu sebenarnya yang Anda konsumsi setiap hari?
Preference aja sih ya, kadang memang saya tergantung kebutuhan.
Kalau misalnya memang saya lagi pingin yang light, saya pilih jus.
Tapi biasanya jus pun saya memilih untuk jus sayuran.
Dengan buah-buahan sebagai bintang tamunya.
Tapi kalau saya ingin alternatif sebagai salah satu minuman tapi yang juga liquid, tapi terus rasanya juga kaya, ada protein dan seratnya juga tetap terjaga, biasanya saya memilih smoothies.
Saya lebih pilih jus karena jus itu dapat menambahkan energi secara instan yang dibutuhkan oleh tubuh saya dan tanpa gula pastinya ya.
Jus biasanya rendah kalori dan minim serat, apalagi diolah dengan ekstraktor jus.
Namun karena yang diambil sarinya, jus kaya akan vitamin dan mineral.
Sangat cocok bagi Anda yang ingin menyerap energi secara instan.
Jus kerap juga dicampur dalam blender, tetapi konsistensinya tidak sekental smoothie.
Jus sangat cocok dijadikan minuman selingan saat makan besar.
Smoothie tak hanya disajikan dalam aneka gelas.
Setahun belakangan, smoothie bowl menjadi tren.
Tampilan dalam mangkok cantik dengan campuran buah, sayuran beku, susu, kacang, granola, bubuk protein, dan aneka rasa topping membuat smoothie yang diracik tinggi cita rasa.
Serta kaya akan protein, lemak sehat, dan serat.
Smoothie jauh lebih kental dibanding jus karena yogurt ataupun susu low fat kerap dicampurkan ke dalamnya.
Efek minum smoothie pun mengenyangkan karena isiannya banyak dan bervariasi.
Minuman ini cocok bagi Anda yang ingin melipat gandakan asupan kalori dan baik juga sebagai pengganti sarapan pada pagi hari.
Bentuk dan sayur dan buah-buahan ini bisa kita variasikan seperti jus dan smoothies.
Kalau kita mau memperoleh manfaat baik dari serat dan vitamin mineral, kita bisa kombinasi keduanya dalam satu hari.
Misalnya kita pagi kita dalam bentuk jus, bisa kita nanti misalnya siang atau misalnya sore, snack sore dalam bentuk smoothies.
Jus dan smoothie sama-sama sehat ya.
Tapi jangan sering menambahkan bahan yang bisa merusak manfaatnya ya.
Penambahan gula yang berlebihan atau susu full cream sebaiknya dihindari.
Ya, rasanya tak ada alasan lagi untuk tidak mengkonsumsi sayur dan buah, baik dalam bentuk jus atau smoothies yang kaya rasa.
Dijamin jika Anda giat berkreasi, Anda akan juga makin giat mengkonsumsi.
Untuk hidup lebih sehat, mulai hari ini.
Yesi Pasha, Jakarta.